Sementara itu, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menilai kasus Andi Arief menunjukkan keseriusan pemerintah dalam memberantas narkoba.
Kasus tersebut juga menunjukkan sikap pemerintah yang konsisten dalam pemberantasan narkoba.
Juru bicara TKN Ace Hasan Syadzily membantah kasus Andi Arief adalah bentuk kegagalan pemerintah.
Justru sebaliknya, kasus tersebut adalah bukti keseriusan pemerintah dalam memberantas narkoba.
Politikus Partai Golkar itu pun menyerahkan sepenuhnya kasus tersebut ke pihak kepolisian.
Dan dituntaskan sesuai dengan mekanisme hukum yang berlaku.
Jadi tidak benar kalau dikatakan bahwa ini adalah sebagai bentuk kegagalan pemerintahan Jokowi.
Tapi justru sebaliknya, bahwa pemerintahan Jokowi tidak akan pandang bulu kepada siapa pun orang.
Yang melakukan tindakan pengkonsumsi narkoba, pengedar narkoba, dan juga pihak-pihak yang memang terlibat dalam narkoba tersebut.
Tapi tentu kita.
Menyerahkan kepada pihak kepolisian.
Memperlakukan ya Pak Andi Arief. Ya.
Sesuai dengan mekanisme hukum yang berlaku.
Jika memang yang bersangkutan misalnya.
Sebagai pengguna tentu kan harus direhabilitasi.
Dan sesuai dengan undang-undang tentang pemberantasan narkoba itu.